Ya, setelah sebelumnya menutup akses ke perbatasan Kanada.
Kini Amerika Serikat juga menutup akses ke perbatasan Meksiko.
Untuk mengetahui situasi terkini, sudah ada warga negara Indonesia yang berada di Amerika Serikat.
Selamat malam waktu Indonesia dan selamat pagi waktu Amerika Serikat, Fairuz.
Virus, bagaimana kemudian aturan yang diterapkan dan detailnya seperti apa nih saat pemberlakuan stay at home di Amerika Serikat?
Oke, terima kasih Mayfrey. Ya, jadi.
Sebenarnya saya sekarang tinggalnya di Massachusetts ya.
Untuk Massachusetts sebenarnya kita masih dalam level mungkin severe social distance ya.
Tapi mungkin yang saya ketahui yang sudah stay at home itu California, New York, dan Illinois terakhir.
Illinois itu yang tempat state-nya Chicago, itu yang sudah stay at home sekarang kondisinya.
Memang cases di Amerika udah lumayan banget ya, udah hampir 20 ribu.
Jadi dan kalau di sini kan cara kerjanya itu per state ya.
Jadi kalau misalnya setiap state merasa sudah harus memerintahkan atau meminta warganya untuk tinggal di rumah.
Nggak ke mana-mana dan semua kayak perbisnisan ditutup.
Itu mereka bisa melakukan.
Ini secara tertib gitu.
Jadi yang saya tahu sih kayak California sekarang udah, mereka kan awalnya shelter in place.
Terus sekarang stay at home.
Jadi mereka memang beneran menyebutnya di rumah aja gitu, stay at home.
Dan itu kalau saya nggak salah sih gubernurnya bersurat itu ke presidennya.
Jadi nggak nunggu statewide untuk bilang tutup.
Ya gitu. Jadi.
Kayak yang saya tahu sih kayak presidennya menutup border-border kan.
Tapi itu juga katanya untuk non essential.
Artinya kalau misalnya ada orang yang mau kayak orang sakit atau kayak mungkin ada yang urgent.
Masih bisa untuk ke perbatasan, yang saya tahu secara umum.
Oke, Fairuz, kalau untuk detailnya seperti apa?
Di tiap-tiap negara bagian kan aturannya berbeda-beda nih ya.
Apa yang kemudian bisa dilakukan dan tidak bisa dilakukan?
Lalu.
Dampak dan juga respon dari warga negara yang ada di sana seperti apa?
Kalau yang bisa dilakukan kan misalnya kayak setiap
Misalnya kayak di Massachusetts.
Massachusetts mengabarkan bahwa kalau misalnya ada pasien yang membutuhkan testing atau telehealth.
Atau pemeriksaan kesehatan terkait COVID-19, katanya mereka akan bersedia cover.
Nah, itu kan pernyataan yang umum banget ya.
Kalau di Amerika kan semua orang yang sakit itu hubungannya lewat asuransi.
Jadi state bisa mendeklar itu, tapi tetap hubungannya dengan asuransi.
Artinya tuh nggak.
Jadi per state-nya punya kebijakan masing-masing gitu.
Per negara bagian punya kebijakan masing-masing.
Terus misalnya kayak sekarang apa kayak Massachusetts tuh tanggal 11 Maret kemarin sudah declare emergency.
Terus mungkin.
New York beda lagi. Terus.
California beda lagi. Jadi otoritasnya.
Itu yang bisa dilakukan. Kalau yang
Tidak bisa dilakukan.
Apa ya, saya juga.
Kurang ngikutin sih, tapi.
Banyak otoritas sih mungkin ya.
Nah, kalau untuk suasana di sini.
Gimana ya, sebenarnya gue juga.
Sejak tanggal 11.
Maret karena di Massachusetts sudah.
Saya kan tinggalnya di Cambridge ya. Kayak
Seberang sungainya Boston gitu.
Sebenarnya kan di sini belum.
Baru jadi Cambridge sendiri.
Baru emergency kemarin, tapi Massachusetts.
Emergency itu sejak tanggal 11 Maret.
Kita udah nggak keluar rumah lagi sih.
Dan itu juga.
Sebenarnya diikuti karena kampus-kampus.
Kan juga ikut tutup.
Jadi kayak awal-awal tuh kayak.
Harvard, MIT, mereka langsung.
Semua yang ada di
Semua undergraduate, semua yang.
Dipulangkan, terus kampus.
Akan tutup sampai tanggal
Ya tidak, nggak dibilang sih.
Mereka cuma bilang tutup ya sampai akhir semester.
Jadi kita juga karena
Saya juga di sini mengikuti.
Karena suami saya yang sekolah di sini.
Jadi ya kita otomatis ya udah.
Aktivitas lagi gitu. Terus kayak saya misalnya.
Biasanya saya ke library.
Di Cambridge Library, tapi Cambridge Library juga.
Akan tutup sampai akhir April.
Jadi emang pilihannya udah.
Mulai sedikit sih.
Dan kalau yang lain.
Misalnya kayak toko-toko gitu udah.
Banyak yang mulai.
Awalnya sih nggak tutup, nggak ada yang tutup.
Tapi orang emang udah lebih sepi.
Di jalan. Dan.
Beberapa masih ada sih yang kayak berani.
Dine in kayak makan di tempat.
Tapi kayaknya sekarang per kemarin.
Karena Cambridge udah.
Declare emergency, kalau saya nggak.
Karena saya juga dapat email.
Kayak dari salah satu toko yang
Langganan gitu, kayak kafe gitu.
Yang boleh buka tuh cuman yang
Highly restricted gitu sih. Jadi kayak
Yang boleh buka tuh apa aja. Tapi yang pasti.
Supermarket semuanya buka.
In stock dan bahkan kayak.
Sejenis Walmart biasanya yang.
Termasuk retail yang paling besar di sini.
Mereka itu sampai nambah pegawai.
Banyak banget, nambah jam buka.
Dari pagi banget.
Misalnya kayak buat lansia.
Buat lansia itu mereka bisa.
Belanja dari jam 5 pagi.
Sampai jam 7.
Di sini bilangnya dianggap.
Mereka punya kebutuhan yang lebih tinggi.
Juga, dan mungkin mereka juga takut.
Kan kalau harus ketemu sama orang lain.
Karena mereka juga kelompok yang rentan.
Kan. Jadi mereka bisa pergi.
Lebih pagi dan itu emang diutamakan.
Jadi emang di sini kayak.
kerasa sih ini memang
Maksudnya emang lebih.
Sepi, tapi yang penting kebutuhan dasar tuh.
Ada sih, ada. Ya.
Ini cukup menarik ya karena.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Virus, ini justru
Untuk waktu operasional dari
Swalayan ini justru diperpanjang.
Ini satu fakta yang cukup menarik.
Juga dari Amerika Serikat ya tentunya.
Nah, kalau ketersediaan.
Barang-barang yang ada, apakah juga
Kalau di Indonesia kan seperti yang kita tahu beberapa
Komoditi seperti masker, hand sanitizer.
Ini bahkan langka di mana-mana.
Untuk di e-commerce juga harganya.
Ada yang menjual dengan harga cukup tinggi.
Nah, kalau di Amerika Serikat seperti apa virus keadaannya?
Sebenarnya kalau di sini juga habis sih barangnya. Cuma kalau pengalaman saya biasanya paginya habis, sorenya ada.
Gitu. Bahkan saya tuh kan kalau teman-teman di sini.

kemarin waktu udah mulai emergency

jadi lebih kredit lagi sih

Kebetulan saya juga bilang.

terus kayak di supermarketnya juga
kebetulan saya juga belanjanya

yang cukup besar
Mereka tuh nambah pegawainya jadi efektif banget gitu.
Kita jadi nggak cemas.
Karena jadi gini.
Jadi di sini panic buying juga ada.
Orang tetap panic buying kan.
Saya siapa sih yang nggak takut gitu.
Tapi kayak di supermarketnya tuh.
Mereka mengatur karena udah nambah pegawai, jadi.
Kerjanya cepet banget, antriannya rapi banget.
Jadi benar-benar mereka langsung menyesuaikan nih.
Oke, mereka udah kayak.
Woro-woro ya buat pelanggan semua bertangki dari belakang ya.
Tidak akan dilayani yang langsung ke kasir gitu.
Terus kasirnya tuh kayak bekerja kayak dua kali lebih cepat daripada biasanya.
Jadi kita benar-benar ngerasa.
Oh, oke, kayaknya aman gitu.
Sabun cuci tangan itu udah habis banget.
Dan mungkin kalau kayak di sini kan.
Kalau misalnya orang dipakai toilet paper atau kayak tisu.
Itu juga lumayan habis.
Tapi sebenarnya yang mereka bilang tidak akan available itu.
Hand sanitizer sama hand soap untuk beberapa waktu.
Tapi kalau misalnya kayak kemarin.
Saya coba belanja di Amazon.
Oh, ini akan.
In stock lagi ya tanggal segini gitu.
Kayak 2 minggu, 3 minggu lagi.
2 minggu lagi sih, 2 minggu lagi akan ada gitu.
Jadi saya juga.
Salut sih, kayak di sini kan.
Marketplace yang paling gede kan Amazon kan.
Jadi mereka tuh lumayan ketat.
Kayak kemarin saya baca di New York Times juga.
Ada orang kayak di sebuah state yang
Bukan bisnis yang besar lah. Oke.
Dia udah hoarding, udah nimbun barang.

Banyak banget sampai belasan ribu.
Terus dia naikin harga.
Karena dia tahu bahwa orang sana akan butuh. Terus.
Ketahuan sama Amazon.
Dan Amazon tuh langsung.
orang ini gak belok jualan gitu
jadi dia mantel banget

Mantau banget.
Tuh orangnya jadi kayak hidup dengan hand sanitizer karena dia kayak, aduh, di luar.
Hand sanitizer udah banyak banget yang saya timbun gitu.
Itu membantu sih, kayak stabil di sini.
Pasokan.
Terima kasih banyak Fairuz sudah bergabung bersama kami malam ini.
Di waktu Indonesia dan pagi hari di waktu Amerika Serikat.
Tetap jaga kesehatan Anda.
Terima kasih, Virus.